Hari ini para Paskibraka 2017 mengikuti gladi kotor pertama di Istana Merdeka. Mereka melakukan simulasi upacara pengibaran dan penurunan Sang Saka Merah Putih. Bersama dengan keseluruhan formasi pasukan gabungan dari TNI, Polri, siswa undangan dan perangkat pelengkap lainnya. Produser lapangan CNN Indonesia Fani Imaniar di Istana Merdeka, Jakarta. Fani, selamat siang. Fani, bagaimana dengan jalannya gladi kotor upacara HUT

bendera itu mengikuti pelatihan lagi hingga nanti satu hari sebelum hari h

Yang akan membawa kopi dari bendera Sang Saka Merah Putih atau bendera pusaka tersebut ke Istana Negara untuk nantinya akan dikibarkan di Istana Negara agar masyarakat jika ingin melihat atau memperlihatkan antusiasme mereka tapi tidak sampai mengganggu dengan memasuki barisan dari Monas menuju ke Istana Negara tersebut karena memang dianggap akan mengganggu keamanan serta kelancaran dari prosesi upacara pengibaran bendera tersebut. Kita kembalikan dulu ke Yuda. Terakhir tadi Anda katakan sekitar 70% sudah nampak kesempurnaan dari para paskibraka maupun peserta upacara. Lalu apakah ada agenda lain setelah gladi kotor hari ini para pasukan pengibar bendera itu mengikuti pelatihan lagi hingga nanti satu hari sebelum hari H? Ya Yuda, untuk gladi kotor ini sendiri memang dilaksanakan pada hari ini sampai dengan esok dengan waktu dimulai dari pukul 7 waktu Indonesia Barat sampai dengan pukul 15 waktu Indonesia Barat nanti sore.
Dan ini akan berlangsung selama 2 hari, kemudian diikuti dengan gladi bersih yang akan dilaksanakan pada hari Selasa.
Dan juga Rabu dengan jam yang sama.
Namun untuk hari Selasa tanggal 15 Agustus seperti yang sudah saya katakan di awal tadi.
Akan ada penambahan acara untuk pengukuhan para pasukan pengibar bendera pusaka pada jam 15 waktu Indonesia Barat.
Sebagai penutupan dari gladi bersih hari itu.
Dan dilaksanakan atau dihadiri rencananya juga oleh Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Yang akan mengukuhkan mereka seperti prosesi pengukuhan Paskibraka tahun lalu.
Dan memang ini merupakan salah satu hal yang dinantikan khususnya oleh para pasukan atau calon pasukan pengibar bendera pusaka.
Sebagai final dan juga penetapan mereka untuk bisa mengibarkan.
Mengibarkan dan juga menurunkan Sang Saka Merah Putih sebagai goal dari latihan yang sudah dilaksanakan.
Selama sebulan penuh dari tanggal 25 Agustus sampai dengan nantinya akan berakhir pada 25 Juli maksud saya.
Dan nantinya akan berakhir pada tanggal 25 dan 26 Agustus di tahun ini.
Fani Maniar, terima kasih untuk laporan Anda. Selamat bertugas lagi, Fani.